Puluhan hiu tutul kembali muncul di perairan utara Probolinggo pada Minggu siang.
Kali ini jumlahnya diperkirakan mencapai lebih dari 30 ekor dengan berbagai ukuran.
Yakni dari 4 hingga 7 meter.
Hiu tutul ini berenang bebas di sekitar 3 mil dari pelabuhan atau sekitar Pulau Gili Ketapang.
Kehadiran koloni hewan dengan nama latin Rhincodon typus ini.
Membuat warga penasaran untuk melihat dari dekat.
Menurut warga, kedatangan hiu tutul ini adalah momen langka.
Beberapa tahun yang lalu sih dengar kalau hiu tutul baru kali ini bisa menyaksikan langsung kemunculan hiu tutul ini. Karena yang kali ini itu sudah bukan lagi.
Banyaknya kawanan hiu tutul ini membuat Satuan Polisi Air Polres Probolinggo melakukan patroli laut.
Patroli sengaja dilakukan rutin guna memastikan hewan laut ini benar-benar dalam kondisi aman.
Betul sekali. Jadi untuk pihak Satpol Airud Polres Probolinggo senantiasa melakukan pemantauan dan pengawasan.
Masyarakat tetap menjaga, senantiasa membantu juga melestarikan habitat laut ini.
Hiu dikenal sebagai salah satu ikan buas karena agresif.
Hiu merupakan salah satu ikan dengan kerangka tulang rawan yang ramping dan tubuh lengkap.
Yang ukurannya bisa mencapai 12 meter. Udah kisah